Nah, ini masih dalam suasana ulang tahun Jakarta. Kalau kita bicara soal Jakarta.
Ada sosok, satu sosok yang memang masih melekat begitu, ada sosok Sutioso atau Bang Yos.
Rasanya memang tidak bisa lepas dari perkembangan ibu kota tercinta.
Ini Jenderal Bintang 3 ini pernah 10 tahun memimpin Jakarta bahkan di saat-saat sulit.
Di saat-saat sulit ketika Jakarta dilanda krisis ekonomi, dilanda kerusuhan yang berat.
Di sana Bang Yos tampil menjadi pemimpin ibu kota sampai akhirnya bisa recovery.
Sebagai kota yang kembali stabil dan maju.
Seperti apa beliau memaknai ulang tahun ibu kota Jakarta ke-490 ini?
Langsung saja kita menuju kediaman Bang Yos. Sudah ada koresponden kami Arya Dita Utama.
Yang saat ini sedang melewati sahur bersama mantan Gubernur DKI Jakarta Sutiyoso.
Yang tengah juga apa namanya santap sahur pagi hari ini ya.
Dito, apa yang menarik atau bagaimana keluarga Sutioso menghadapi Lebaran yang sudah sebentar lagi?
Dan sahur-sahur terakhir di bulan suci Ramadan ini. Ya, selamat pagi Budi dan juga.
Periode 1997 sampai 2007 dan bahkan memimpin selama 5 rezim pemerintahan atau 5 presiden, yakni Presiden Soeharto, B.J. Habibie, kemudian ada Gus Dur, Megawati, dan juga Susilo Bambang Yudhoyono.
Siapa dia? Dia tak lain adalah Letjen TNI Purnawirawan Sutiyoso atau biasa akrab disapa oleh warga DKI Jakarta.
Dengan sebutan Bang Yos. Permisi, Assalamualaikum.
Selamat pagi Bang Yos, maaf nih mengganggu nih.
Siang apa sahur, udah sahur.
Ini baru mau sahur ya, kita memang belum sahur nih Budi dan Puspa. Untuk itu karena kita akan langsung masuk saja.
Untuk bersahur. Maaf Bang Yos, bisa ceritakan sedikit nggak?
Kalau misalnya di rumah Bang Yos sendiri ada kayak semacam tradisi atau gimana untuk melaksanakan sahur itu gimana?
Ya, kita sederhana aja kok gitu. Kalau sahur itu kita nggak aneh-aneh menunya ya.
Karena saya meyakini mereka itu atau saya juga masih kenyang gitu kan. Jadi hanya satu warna aja kadang-kadang.
Nah, yang kedua juga memang kalau hari libur seperti ini itu wajib kunjung.

lagi menceng lebaran
Sampai ke Lebaran gitu, nanti sholat idnya juga bareng-bareng itu.
Sendiri biasanya ada menu khusus, maaf, Bapak masih terlihat gagah ya.
Padahal usianya sudah 72 tahun, mungkin ada pantangan makanan.
Saya nggak ada mantang apa-apalah, makannya juga banyak aja. Jadi awas.
Jadi makanan itu saya apa saja yang saya anggap sehat itu saya makan aja.
Kalau misalnya tradisi Lebaran sendiri gimana? Kan?
Beberapa hari lagi nih Lebaran nih. Nah, ini nih keluarga saya nih. Oh ya, halo, assalamualaikum, maaf mengganggu.
Ayo sambil duduk boleh? Oh iya boleh, terima kasih Bang Yos. Oke, siap, terima kasih. Ya, saat ini kami sedang bersiap-siap untuk bersantap.
Sahur dengan keluarga dari Bapak Sutiyoso itu sendiri. Pak Bang bisa ceritain siapa aja di
Sini kalau boleh tahu nih? Hah? Ada siapa aja di sini? Ah, ini saya mulai anak saya yang pertama kan Yesi ya, suaminya ini Yogi.
Anaknya Tasya, ada satu lagi masih kecil tidur ya. Lalu anak yang kedua kan si Reni, ini suaminya.
Kan Jakarta baru saja merayakan ulang tahunnya yang ke-490 ya. Nah, Bang Yos, kita mau tanya nih, untuk
Merefleksi pandangan Bang Yos sendiri satu tahun Jakarta yang kemarin bagaimana, dan mungkin nggak
Juga memang satu tahun terakhir itu banyak gejala politik yang memecahkan bangsa.
Bagaimana tanggapan Bang Yos sendiri dan apa kira-kira yang perlu dilakukan untuk merekonsiliasi?
Warga sehingga menjadi Jakarta menjadi lebih baik? Ya, jadi itu saya itu kan mengalami sendiri ya. Saya
Itu begitu jadi gubernur beberapa bulan, itu terjadi kerusuhannya, diawali dengan krisis.
Ekonomi, krisis politik dengan lengsernya Pak Harto gitu. Itu berakumulasi ya, lalu timbullah
Kerusuhan yang sangat luar biasa yang tidak pernah terjadi ya pada bulan Mei.
Jadi aku lagi 6 bulanan gitu jadi gubernur kan ya. Nah, seperti apa saya melakukan rehabilitasi?
Anu itu beratnya luar biasa ya. Kota hancur-hancuran, terus eranya juga ganti kan, era Orde Baru dari.
Orde Lama Orde Baru juga masih sentralistik dan pemerintahan otoriter gitu ya, lalu menjadi
Sangat demokratis. Ini belum bisa ditangkap oleh masyarakat demokrasi itu seperti apa. Bahkan awal-awalnya.
Diterjemahkan demokrasi itu berarti apa saja boleh, gitu kan. Anda bisa bayangkan nggak bagaimana mengendalikan
Orang kayak begini ini kan miliardernya. Apa aja boleh itu artinya ngerampok di toko boleh, jarain rumah.
Pribadi juga boleh. Itu yang terjadi. Bakar sana, bakar sini semuanya kan. Dan saat itu juga orang.
Lagi ngetren untuk melawan penguasa gitu kan. Nah, seperti itu. Jadi nggak ada kok apa namanya penjabat.
Dijadikan media darling, tidak, media enemy kalau dulu kan. Itu yang saya alami gitu. Nah, tentu saja.
Dengan susah payah ya, kita mengembalikan suasana Jakarta yang rukun damai gitu. Untuk Anda ketahui.
Bahwa Jakarta ini kan miniaturnya Indonesia. Yang aneh apa Indonesia itu? Keseragamannya gitu ya.
Apa kemajemukannya kan. Ya etnis banyak, ya suku apalagi ratusan, lalu agama juga ada.
Diakui itu luar biasa. Belum perbedaan lain, si kaya, si miskin juga masih jauh, si pinter, si
Bodoh juga masih banyak gitu ya brand-brand itu. Nah, ini secara miniatur itu ada di Jakarta.
Itu kondisi itu skala kecilnya itu ada di Jakarta. Jadi menjadi bagian penting untuk menyatukan.
Miniaturnya ini kan. Kalau miniaturnya saja.
Yang heterogenitasnya memakai di Indonesia, makronya Indonesia itu tidak bisa, apalagi.
Indonesia gitu. Nah, dalam pilkada itu memang udah biasa lah ya, aku juga sudah hafal ya tren politik.
Terus memanas. Tapi kalau kemarin itu mendidih gitu kan, ya panasnya itu amat sangat.
Gitu kan. Namun saya bandingkan kerusuhan-kerusuhan sebelumnya yang atau namanya hadapi 98 itu ya masih.
Masih belum lah ya, masih belum terjadi seperti itu.
Inilah saya kira tugas awal dari gubernur terpilih Anies Sandi itu gitu, bahwa menyatukan mereka.
Adalah yang paling utama gitu, karena kita nggak akan bisa bangun pada saat kondisinya masih tercerai.
Seperti itu gitu. Dan sekarang ini terus saya amati itu trennya makin panas yang tadi ya, mendidih.
Tadi udah mulai cooling down gitu kan. Kita harap saja terus begitu saja ya, selalu damai. Itu bagian penting itu untuk di.
Karena kita ini sebenarnya kalau sejarah Indonesia itu sudah ratusan tahun. Kondisinya gitu kan sudah dari.
Allah Subhanahu wa taala kan yang harus kita syukuri. Dan bukan kemarin sore kan, kita sudah.
Ratusan tahun rukun, kenapa tiba-tiba kita makin membaik kehidupan kita kok terus kita malah jadi
Begini. Itu menjadi bagian penting karena kalau kita bisa menyatukan itu luar biasa nilainya.
Itu. Secara politik global ya, bahwa itulah contoh Indonesia itu. Betul, saya setuju sekali. Untuk mungkin.
Andil Bang Yos itu tidak perlu ditanyakan lagi, apalagi untuk pembangunan Jakarta. Misalnya revitalisasi.
Monas dan juga transportasi Transjakarta ya, sebagaimana sudah dinikmati warga DKI Jakarta. Monas itu dipagarkan biar
Bagus, tertata, dan kaki lima di sana juga kita kasih tempat yang lebih baik. Air yang tadinya ngambilin.
Di air mancur tak kasih air bersih, listrik yang nyolokin di tiang-tiang listrik tak kasih.
Listrik gratis. Itu kan baik.
Tapi nyatanya kan terus di demo tiap hari. Nah, itu dia.
Sendiri melihat program-program yang sudah.
Dicanangkan sama Beyong sendiri, apakah
Sudah menurut Anda baik?
Diteruskan atau apa saja yang kira-kira?
Mesti dibenahi Ya, yang sederhana begini ya.
Monas lagi, kembali ke Monas.
Saya itu kan membuat.
Monas yang sektor barat.
Itu ya, yang nempel ke Merdeka Barat.
Itu kan ada air mancur menari dan.
Menyanyi itu yang sederhana. Itu bukan APBD.
Itu adalah sumbangan swasta.
Ya, yang tadinya cuma
Blogodok blogodok gitu kan, zaman Pak Ali.
Sadikin kan air Munsat pun sudah.
Aneh kan? Nah, lalu saya
Perbaiki gitu. Saya jadikan yang modern.
Malam minggu, ya setiap libur lah gitu ditonton.
Kira-kira 2.000 orang dan ada.
Panggungnya kan untuk lihat itu duduk itu.
Walaupun sederhana. Itu.
Nggak pernah lagi nyala gitu kan.
Yang sederhana. Terus lalu.
Ya kalau barang nggak pernah dipakai.
Ya, yang air mancur yang di
Itu bukan.
Yang naik cuma semeter begitu saja.
Yang aneh itu kan yang melengkung begini kayak.
Kayak jamur gitu.
Payung itu kan nggak pernah disetel dulu kan.
Memang listrik mahal, tetapi kan.
Untuk menyemarakan.
Masyarakat itu kan penting. Seminggu.
Sekali lah dihidupkan. Itu yang.
Kan mengantisipasi gitu kalau.
Zaman saya saja sudah macet.
Saya tanyakan kepada para pakarnya.
Transportasi, andai kata saya.
Diamkan aja apa yang terjadi.
Kalau Anda diamkan aja.

Kita sudah stuck, nggak bisa jalan ke mana-mana.
Kan gitu kan. Nah, ini.
2003 cerita ini kan. Jadi supaya itu tidak terjadi.
Maka harus saya lakukan langkah, yaitu.
Membangun transportasi yang
Sifatnya makro kan ya, transportasi.
Dan itu dirumuskan oleh para pakar.
Di mana ada empat moda.
Yang kita pakai ya, angkutan.
Yang paling besar itu namanya.
MRT, kereta bawah tanah itu.
Ratusan ribu orang satu jam bisa diangkut.
Ya kan? Terus naik ke permukaan.
Begini, ada busway. Nekat, yang kuat, yang Itulah.
Kendaraan massal yang paling kecil.
Isinya 85 orang.
Kalau single, kalau double ya kali dua saja.
Berdiri kan gitu kan.
Nah, di atasnya ada monorail.
Gitu kan. Menurut ada.
Green Line menghubungkan sentra ekonomi.
Perdagangan dan perkantoran termasuk.
Gelora Bung Karno Senayan gitu ya.

Diangkut gitu kan ya. Lalu.
Kita masih memanfaatkan.
Alternatif waterway lewat sungai.
sudah saya bikin dua ribu tiga
Tahu Dito ya.
Apa namanya, rencana sebagus apa pun.
Kalau tidak pernah kita.
Bahasa terkenalnya itu.
Sampai hari Raya Kuda juga nggak jadi-jadi.
Kan gitu kan.
Lah itulah makanya saya harus mulai gitu.
Dan saya tanya sama Pak Gatot, saya mulai dari mana? Aku nggak punya duit.
Krisis ekonomi. Tahun pertama.
Saya menjawab itu hanya 1,7 triliun.
Kan gitu kan. Sekarang ini.
71 terbalik gitu kan.
Jadi bisa apa?
Kota rusak semua kan.
Lampu pecahin semua.
Kota apa taman juga diacak-acak.
Habiskan. Jadi pekerjaannya.
Besar. Jadi dia bilang begini.
Mulai bahas wilayah cabang.
Saya tanya kenapa Pak SBY?
Basbe, Bapak nggak usah nyari investor.
Bisa dikerjakan karena jalannya.
Sudah ada, tinggal pasang.
Separator, lalu bis bisa ke sana.
Pesan sopir kita.
Rekrut, nah, itulah saya mulai.
Jadi selama kira-kira sampai.
Saya itu lengser 2007 dari 2000.
Pertengahan, 3,5 tahun.
Menyelesaikan dari 15 koridor.
Koridor, 7 beroperasi, 3.
Udah siap lah gitu kan.
Termasuklah Fauzi. Ini ternyata.
Dirampokin orang kan ini, diucukilin.
Karena nggak diurus kan. Terus Fauzi.
Nambah satu. Ya, jadi.
Sudah 11. Terus kemarin.
Pak Jokowi sampai Ahok nambah dua.
Jadi harapan saya tinggal.
Dua koridor ini diselesaikan oleh.
Anies Sandi gitu. Kalau itu terbentuk.
Ya, lalu secara paralel.
Waktu itu saya bangun.
Gitu ya. Tetapi.
Memang waktu saya banyak kendalanya kan.
Dubai Islamic Bank yang akan masuk.
Jaminannya lambat kita.
Gitu terhenti, saya kadung lengser.
Tetapi pada saat diboyong.
Pada saat Foke.
Itu sudah keluar gitu kan.
Dari pemerintahan SBY kan.
Tetapi dia kemudian fokus ke.
MRT gitu kan.
Sebenarnya produser saya teriak sama apa.
Durasi. Pertanyaan terakhir.
Ini 10 tahun lagi Jakarta akan merayakan.
Ulang tahunnya ke 500 tahun.
Artinya luar biasa.
Apa nih harapan Bang Yos untuk
Jakarta ke depannya nih? Singkat saja.
Berarti masih 10 tahun ya? 10 tahun. Nah, ya.
Tahun kita harus.
Menjadikan Jakarta ini ya harus sejajarlah.
Dengan kota-kota besar di dunia, masa nggak bisa ya.
Yang paling dekat saja gitu Singapura ya.
Kuala Lumpur gitu. Itu harus.
Lebih baik dikit gitu kan.
Nah, kita masih di bawahnya.
Lalu masyarakat yang saya katakan tadi.
Mereka harus bisa menunjukkan.
Rakyat ibu kota negara. Jadi.
Menjadi toladan dari provinsi-provinsi lain.
Bahwa kita menerima.
Memberikan toleransi terhadap.
Perbedaan-perbedaan itu gitu kan.
Jadi masyarakatnya juga harus.
Lebih intelek, lebih.
Cerdas di dalam menanggapi situasi.
Yang seperti itu. Jadi.
Katakan pilkada yang.
Sampai mendidih tadi ya.
Terakhir gitu kan. Siap, terima kasih.
Bang Yos. Nah, memang kebetulan kita juga belum.
Menu tadi soalnya ada yang sempat nanya juga nih.
Ayam ya. Kan. Wah, ya emang seger-seger ya.
pagi pagi satu macam aja
Aja karena kita masih kenyang umumnya.
Tapi yuk makan aja yuk.
Oke, baik ya. Terima kasih Bang Yos sekali lagi.
Untuk waktunya, demikian wawancara saya dengan.
Gubernur ke-14 DKI Jakarta.
Bang Sutiyoso. Demikian kita kembali.
Ke studio, silakan Budi dan juga Puspa.
Baik, terima kasih Dito. Saya iri.
Sekali dengan Anda, kayaknya makanan di rumah.
Bang Yos, enak sekali itu.
Langsung menyinduk nasi di sana.
Terima kasih Dito dan juga terima kasih keluarga Bang Yos.
Atas perbincangan dan juga waktunya.
Di pagi hari ini banyak sekali yang
Bisa kita pelajari dari Bang Gies ya.
Dengan segala plus minusnya, tapi.
Tadi Bang Yos itu memimpin ibu kota Jakarta.
Tahun di saat-saat.
Yang sedang genting atau sedang parah-parahnya.